Beberapa waktu belakangan ramai bahasan soal Kementerian Agama merilis kenaikan biaya haji 2023 untuk yang plus dan juga reguler.
Kementerian Agama membuat ongkos untuk biaya haji di tahun ini 2023 menjadi jauh lebih tinggi dibanding tahun sebelumnya.
Namun, Kamis kemarin pemerintah dan DPR telah menyepakati biaya haji reguler.
Rata-rata jemaah akan membayar senilai 49,8 juta rupiah dengan penggunaan dana nilai manfaat mencapai 8.090.
Saya akan mengajak Anda untuk menilik ongkos haji dari tahun ke tahun seperti apa sebenarnya ya.
Kalau kita menarik berbicara mengenai haji tahun 2022 hingga 2023, ada kenaikan haji yang cukup tinggi kalau kita lihat ini ya.
Biayanya sebenarnya adalah dari awal 2022 ada 40,54%.
Ini adalah biaya yang ditanggung oleh calon jemaah haji dan ini yang dibayarkan oleh negara subsidi.
Kemudian 2023 subsidinya justru dikurangi jadi 40.
44,7% dari 55,3%.
Sehingga tadi ada keluar angka penambahan biaya 9 juta hingga 23 juta.
Ini ditetapkan oleh pemerintah melalui Kementerian Agama bahwa untuk jemaah haji yang sudah melunasi biaya di tahun 2020 hingga 2021.
Sehingga mereka akan mendapatkan kenaikan biaya haji sebesar 55,3%.
Sebenarnya kalau kita bicara mengenai kenaikan harga biaya ini kenapa naik ya?
Beberapa referensi saya baca tadi dari Kementerian.
Agama sendiri yang menarik adalah kita ada biaya penerbangan.
Nah, ini biaya penerbangan ini tidak bisa dimunafikan ya.
Karena kita bicara mengenai penerbangan ini dari negara asal menuju ke Arab Saudi ini rata-rata mencapai 33.979.784.
Kemudian ada variable lain, ini adalah akomodasi di Makkah.
Ya, akomodasi ini merupakan biaya juga harus ditanggung sebesar 18 juta.
Kemudian ada lagi biaya tambahan yaitu berupa akomodasi di Madinah.
Ya, ini harganya juga berkisar sekitar 5 juta.
Kemudian ada biaya hidup.
Ini kisarannya 4 juta rupiah.
Kemudian juga ada Visa yang.
Kemudian yang terakhir adalah paket layanan Masyair.
Nah, ini adalah biaya-biaya rincian yang memang harus ditanggung oleh warga atau para jemaah yang ingin ikut ibadah haji setiap tahunnya.
Tetapi semua ini perlu kita ketahui bahwasanya.
Kenaikan ini juga dipengaruhi oleh beberapa poin.
Yaitu dengan nilai tukar rupiah yang sangat.
Dipengaruhi oleh dolar.
Jadi kalau kita bicara pemerintah selalu bilang kenapa sih warga selalu bilang kenapa harganya naik segala macam.
Karena kita tidak bisa munafikan.
Kalau avtur sendiri juga naik.
Kemudian juga di sana di negara Arab Saudi sendiri misalkan kita bicara mengenai akomodasi.
Kemudian juga konsumsi.
Nah, ini adalah biaya-biaya yang memang akan selalu mengalami dinamika, mengalami kenaikan sesuai dengan dolar Amerika.
Serikat. Sehingga pemerintah mau tidak mau memang harus menambah biaya subsidi.
Kemudian kita beralih ke jemaah haji tahun 2022 ini maupun 2022.
Yang menarik adalah kalau 2020 kita lihat memang tidak ada kenaikan haji.
Tidak ada perjalanan haji mengingat memang pandemi.
Kemudian juga di 2021 pun demikian.
Tetapi ketika di 2022 mencapai tambahan tadi 9,4 juta rupiah.
Tapi buat warga ataupun para jemaah yang akan berangkat haji pada
Tahun 2023 akan membayar sekitar
Tadi banyak sekali yang akhirnya berpikir untuk mengurungkan keberangkatan haji mereka.
Karena mereka per orang untuk yang berangkat tahun ini, mereka harus menambah pelunasan sebesar 23,5 juta rupiah.
Ini jumlah yang cukup besar buat sebagian warga Indonesia.
Tapi kalau kita melihat bagaimana pemerintah sendiri sudah memberikan subsidi terkait dengan dana manfaatnya sendiri.
Ini merupakan hal yang juga harus dipertimbangkan.
Nah, kita juga melihat bahwasanya.
Kalau naik haji ini ada beberapa manfaat.
Tadi ya salah satunya, misalkan kita kalau naik haji, pemerintah itu bisa memikirkan masalah tempat tinggal.
Di sini ya biasanya rata-rata jemaah haji ingin dapat penampungan ataupun hotel itu dekat dengan tempat ibadah.
Sehingga mereka aktivitasnya bisa lebih dekat, menghemat waktu, dan mereka lebih fokus.
Kemudian juga konsumsi rata rata pemerintah kita bisa memberi sampai 3 kali.
Ada yang mengatakan bahwasanya nanti akan dikurangi.
Menjadi dua kali.
Kemudian juga biaya hidup tadi biasanya 1.500 real.
Ini akan dikurangi menjadi 750.
Nah, angka ini sebenarnya beberapa subsidi yang memang harus di-adjust.
Mengingat tadi ada beberapa variable kalau saya katakan dari kenaikan nilai tukar Amerika sendiri terhadap rupiah.
Kemudian juga dengan kondisi dinamika sosial politik, kemudian juga geopolitik dan juga fluktuasi.
Aktivitas di Arab Saudi sendiri memang meningkatkan harga dari konsumsi, akomodasi, dan juga transportasi.
Kita juga ingat ketika dari Madinah ke Mekah juga menggunakan pesawat terbang.
Nah, kemudian kita beralih ke slide berikutnya terkait dengan kuota haji.
Ini menarik ya kalau kita bicara mengenai kuota haji.
Kuota haji yang kalau kita lihat sebenarnya Indonesia mendapatkan jumlah yang cukup signifikan, tapi permintaannya juga banyak.
Nah, tahun ini jemaah haji kita mendapat kuota sekitar 200.320 jemaah.
Dengan total sebanyak 221 jemaah ini.
Nah, kalau kita breakdown, ini sebenarnya yang paling banyak sebenarnya ada provinsi-provinsi seperti Jawa Barat ya.
Provinsi yang mendapatkan kuota paling banyak tahun ini berdasarkan dari Kemenak adalah Jawa Barat.
Ini jumlahnya mencapai sekitar 38.567 orang.
Ya, kemudian disusul Jawa Timur.
Dan kemudian juga Banten.
Nah, ini juga berpengaruh terhadap waktu tunggu.
Anda bisa bayangkan dengan jumlah sebegini banyak, waktu tunggunya seberapa lama ya.
Ini jumlah antreannya ada 5.200.000 jemaah.
Wow, jumlahnya cukup signifikan ya.
Tadi yang saya riset dapat data dari Kementerian Agama sendiri yang menarik adalah paling cepat itu di Jakarta.
19 tahun.
Sementara yang paling lama.
Tadi adanya ada di kawasan Sulawesi Selatan.
Wow, jumlahnya lama sekali sampai 25 tahun.
Ini jumlah yang cukup lama sehingga berpengaruh terhadap bagaimana nanti kita melihat.
Kalau harganya sendiri ini dari 34 hingga menjadi 48, ini sangat terpengaruh dari harga dolar, rupiah, dan juga sejumlah komoditi memang mengikuti kurs dolar sendiri sebagai salah satu patokan.
Sudah selesai sepertinya.
Nah, tambahan biaya 23,5 juta rupiah adalah syarat wajib bila jemaah haji antri di tahun 2022 dan 2023 di haji tahun ini.
Selain nilai 23,5 juta rupiah terbilang besar, jangka waktu pelunasan pun terbilang singkat hanya 4 bulan.
Bagi mayoritas jemaah haji 2023 mencari uang 23,5 juta rupiah dalam waktu 4 bulan sangat berat dan membutuhkan keajaiban.